Waktunya sudah tiba.
Kau lihat kan sekarang?
Lihat itu, lihat.
Ngapain kamu di sini?
Kenapa kamu tidak mengikuti aku?
Ini aku susah sekali.
Dasar pembohong.
Sudah kuduga sejak tadi cuma bualanmu saja.
Aku sumpah, aku tidak bohong.
Kamu kenapa tidur di sini?
Aku mencemaskan kalian.
Aku susah tidur tadi.
Apa yang terjadi, suamiku?
Dukun Bardan ke sini.
Malam ini kalian akan berubah wujud jadi ular.
Dan kamu pergi bersamanya?
Dengan sangat terpaksa.
Nggak ada orang.
Ternyata kamu belum benar-benar percaya sama aku, kan?
Kamu lebih percaya sama omongan dukun itu dibandingin omongan aku.
Aku bodoh memang tadi aku ikut sama orang itu.
Tapi bukan berarti kamu harus ikut dia.
Kamu bisa tolak ajakannya kan?
Ramuannya kurang keras.
Bardan akan membuat lebih keras lagi.
Mereka pasti tidak akan bisa bertahan lagi.
Tadi Kak Lintang hebat banget.
Cowok bego itu sampai ketakutan setengah mati.
Aku nggak acting, Dinta.
Tadi itu apa?
Aku takut Krishna itu ragu-ragu.
Ragu-ragu untuk mencintai aku dengan setulus hatinya.
Apalagi kalau dia tahu aku ini siluman.
apa dia masih mau
Dia masih mau cinta sama aku.
Apa dia masih mau jadi suami aku?
Sekarang semuanya sudah siap.
sekarang semuanya sudah siap
sekarang semuanya sudah siap
sekarang gurum katakan averin modo
dari mana dia bisa mencobanya
Ada apa sih?
Dukun itu lagi.
Mau apa sih dia?
Tahu tuh dukun. Kita cabut.
Saudara-saudara sekalian, hari ini saya akan mengajak kalian semua untuk menangkap siluman ular itu.
Siluman itu jahat sekali, saudara-saudara.
Oleh karena itu, bawa semua senjata yang kalian miliki.
Dan jangan lupa bawa juga obor dan korek api.
Memang benar-benar dukun itu sudah gila.
Aku nggak percaya dengan omongan dukun itu. Tunggu, stop, stop, tunggu, tunggu.
Tapi siapa tahu dukun itu benar itu.
Memang sejak dulu aku sudah curiga.
Dinta di mana?
Sepertinya masih tidur.
Istriku, soal kemarin itu.
Suamiku, ada satu hal yang ingin aku tanyakan sama kamu.
Seberapa besar kamu mencintai aku.
Bukan sesuatu yang harus kamu pertanyakan.
Istriku, aku mencintaimu lebih dari aku mencintai diriku sendiri.
Lebih dari rasa cintaku terhadap apa pun, terhadap siapa pun di dunia ini.
Tapi bagaimana seandainya aku ini benar-benar siluman?
Bagaimana seandainya aku ini bukan manusia, tapi seekor ular?
Aku nggak mau kamu tanya-tanya soal itu lagi.
Istriku, aku yakin seyakin-yakinnya kamu bukan siluman.
Kamu bukan siluman.
Aku yakin itu.
Istriku, kamu kenapa?
Badan kamu panas sekali.
Aku ambil obat dulu ya. Sebentar, ya, ya. Ketika erangan itu semakin tinggi, kita serang.
Seribu! Ini obatnya istriku.
Suara apa tuh?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Bangun, Kak.
Loh, kok kita dibawa ke sini sih?
Iya, Mbak Dukun gimana ini?
Ini pasti akal-akal Mbak Dukun ini.
Kita cuma buang-buang waktu di sini.
Kenapa kakak udah gak bisa jadi manusia lagi, Kak?
Apa yang sudah dukun itu lakukan terhadap kakak?
Dukun itu sudah berhasil meracuni kakak.
Aku harus cari tahu.